Kalau saya harus menyampaikan ini sama ibu.
Tapi memang benar.
Apa yang disampaikan oleh Pak Surya.
Memang itu kenyataannya, Bu.
Kamu lagi nungguin Catherine ya?
Gimana dia keadaannya sekarang?
Operasinya berjalan lancar.
Masih dalam keadaan kritis.
Terus Angga sudah tahu masalah ini?
Sepertinya belum, Bu.
Bagaimana untuk menceritakannya ke Pak Angga.
Bingung sekali gimana menyampaikan ini ke Angga.
Catherine adik satu-satunya Angga.
Turut prihatin ya atas apa yang menimpa Catherine.
Semoga segera membaik ya.
Makasih, Bu.
Setahu saya Mbak Michi sekarang.
Anak yang selamat dalam kecelakaan itu, Bu.
Kecil itu.
Yaudah, saya mau.
Catherine dulu ya.
Maaf, Bu, tapi.
Untuk sekarang ini belum.
Masuk ke jam waktunya besuk.
Oh, nggak bisa jadi ya?
Yaudah nanti aja ya.
Ya udah kalau gitu saya mau nyamperin Michi dulu sama.
Anak yang selamat.
Kamu tahu ruangannya di mana?
Biar saya coba tanyain ke suster ya.
Ya, buat dulu.
alhamdulillah baik baik aja
Tadi aku mau jenguk Catherine, tapi katanya belum waktu buat ngejenguk.
Makanya aku langsung ditegasin dia ternyata kamu lagi sama Naila.
Dia maunya cuma sama aku, Ndin.
Kalau sama aku dia diem, gak nangis.
Masih kecil, hidup sekarang sendiri, nggak tega aku liatnya.
Ya, beruntung masih bisa diselamatkan, Din.
Pak tega banget, mana lucu lagi anaknya.
Dan dia selalu manggil aku ibu.
Mungkin dia kira aku nih ibunya kali ya.
Ya mungkin masih dalam keadaan shock kali ya.
Dia tidak bisa mengapresiasikan.
Apa yang dia rasa, dia cuma memanggil nama ibunya.
Ya, betul.
Terus gimana, Angga udah tahu?
Aku nggak tahu cara jelasin ke Angganya itu gimana.
Dia pasti shock banget kalau denger berita ini.
Mana dia lagi di Surabaya kan sekarang?
Angga telepon sebentar ya.
Yaudah, oke.
Good, bentar ya sayang ya.
Kamu lagi di rumah sakit?
Kamu ada praktek pagi ini atau gimana ya?
Kok kayak lagi tiduran sih?
Ya jujur aku tuh sebenarnya nggak pengen ngomong sama kamu karena aku takut bikin kamu khawatir.
Aku jelasin semuanya ke kamu, tapi kamu jangan panik ya.
Jujur kemarin itu sebenarnya aku ada test drive.
Terus ada sedikit insiden kecelakaan.
Jadi ya aku harus bed rest dulu sementara.
Ya, tapi kamu jangan khawatir, sayang.
Ini aku udah masa pemulihan.
Nanti kalau aku udah pulih, aku langsung balik ke Jakarta.
Paling kemungkinan keberangkatan ke Jakarta aku diundur dulu untuk beberapa saat.
Ya ampun, gak.
Kamu ini kenapa sih ada-ada aja?
Kemarin masih sakit maksain pergi ke Surabaya.
Sekarang malah kecelakaan di sana.
Pokoknya kamu gak usah khawatir.
Gak usah mikir yang gimana gimana juga.
Nanti kalau aku pulih aku langsung balik ke.

Oh ya itu.
Soalnya aku telepon gak diangkat.
Terus aku chatting juga nggak direspon.
Ya mungkin kamu tahu Catherine.
Lagi sibuk mungkin?
Atau mungkin lagi sama Mama Randy.
Itu dia yang pengen aku bilang sama kamu, enggak.
Sekarang dia ada di ruang ICU.
Udah, kamu tenang ya.
Tenang ya, Angga ya.
Sekali dengan berita duka ini.
Turut duka cita, Pak.
Terima kasih banyak.
Bela sungkawa, Pak Nino.
Semoga almarhum Bapak dan Ananda.
Kondisi Bu Chandra gimana?
Tempat segala takdir.
Berawal dan berakhir.
Kami hanya menjalankan takdirmu.
Mama gak kuat menghadapi ini semua.
Di kehidupan hamba ya Allah.
Kehilangan mereka itu.
Seperti kehilangan dua.
Nafas yang sangat berarti.
Untuk hamba ya Allah.
Takdirmu lah yang terbaik ya Allah.
Tapi hamba gak kuat hadapin ini.
Dalam susah dan senang.
Berjanji sehidup semati.
Karena yang kami ingin adalah.
Sehidup sesurga.
Hidup di dunia bersama.
Pergi ke surga bersama.
Kami tetap ingin berdua.
Maut telah memisahkan kami, ya Allah.
Maafkan hamba yang tak sanggup ini, ya Allah.
Hamba seperti sudah kehilangan separuh jiwa hamba.
Apakah hamba mampu hidup tanpa?
Dengan separuh jiwa hamba.
Dan separuh jiwa yang terluka, ya Allah.
Sejak tadi.
Belum ngelepas mukenanya.
Dan masih terus duduk.
Saya cuma minta doanya aja, Pak.
Sabar, Pak Nino. Memang bicara lebih.
Mudah daripada.
Kami hanya.
Bisa turut.
Doakan.
Amin, Pak. Terima kasih.
Banyak. Lo, Keisha juga.
Dia selalu memberi kesejukan.
Sekarang Kau sudah merenggut dia dari sisi hamba, ya Allah.
Kenapa Engkau mengambil Keisha?
Dengan kondisi yang tidak semestinya, ya Allah.
Dia menghadap kepadamu ya Allah.
Saya

Hamba sekarang merasa pincang ya Allah.
Karena satu bagi hamba.
Yang selalu menopang hamba dalam susah dan senang.
Sudah tidak ada sekarang ya Allah.
Hamba udah gak kuat hadapin ini semua ya Allah.
Mama gak kuat ya Allah, gak kuat.
Mama gak bisa sendiri.
Papa udah pergi.
Harus gimana?
Mama harus gimana? Pelan-pelan.
Pelan-pelan kita ikhlasin.
Mama gak bisa hadapin ini semua, No.
Aku juga gak kuat.
Tapi aku berusaha, Ma.
Pelan-pelan kita jalanin semua.
Ya Allah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, ya Allah.
Aku tuh gak mungkin sayang di sini aja.
Aku sementara aku diam di sini, tapi adik aku di ICU.
Aku harus ke Jakarta, sayang.
Aku harus melihat kondisi adik aku langsung.
Aku gak mungkin diam di sini aja.
Aku masih bisa.
Enggak, kamu tuh jangan aneh-aneh deh.
Pulihin dulu kondisi kamu.
Kamu kan lagi habis kecelakaan.
Di sini ya. Iya, aku ngerti, sayang. Tapi aku masih bisa paksa kondisi aku ke Jakarta untuk lihat kondisi adik aku.
Aku nggak mungkin diam di sini aja, sayang.
Aku mau tahu kondisi adik aku bagaimana sekarang.
Hei, tadi kan aku udah bilang sama kamu.
Tenangin diri kamu.
Oke, aku tenang.
Aku tenang, aku tenang. Ya.
Adik aku bagaimana sekarang kondisinya?
Ya, setelah operasi pengangkatan penggumpalan darah di kepalanya Catherine,
Dia masih kritis.
Sekarang lagi ditangani oleh tim dokter yang terkait.
Aku harus ke Jakarta, sayang.
Aku nggak mungkin ngebiarin kondisi adik aku kayak begitu terus aku di sini, sayang.
Enggak, aku bilang gak usah.
Kamu pulihin dulu kondisi kamu.
Atau aku yang nemenin kamu ke sana, ya?
Enggak, jangan, jangan, jangan.
Kamu gak usah ke sini, sayang.
Aku nggak apa-apa di sini sendiri.
Aku baik-baik aja.
Aku minta tolong sama kamu, jaga adik aku.
Jaga dia demi aku.
Ya pasti aku jagain Catherine kok.
Pokoknya kamu fokus sama kesehatan kamu ya.
Biar Catherine aku yang jaga di sini.
Kabarin aku kalau ada apa-apa.
Aku bakal jaga kondisi aku di sini.
Kamu juga aku minta sama kamu.
Jaga kesehatan kamu.
Kamu jangan terlalu kecapean ya.
Kamu harus fokus sama kesehatan kamu juga.
Ya udah kalau gitu.
Udah telepon tadi.
Ya, aku juga udah kasih tahu keadaan Catherine ke Angga.
Dia pasti shock sekali itu mendengar ini.
Apalagi Angga cuma punya Catherine sebagai adik satu-satunya.
Ya, awalnya dia panik banget sih, Tante Andin.
Ternyata dia juga lagi dirawat di rumah sakit.
Kenapa? Kok bisa?
Dia kecelakaan, Tante.
Ya Allah, Kecelakaan pas lagi.
Pas lagi test drive salah satu mobil yang lagi dia tangani.
Nggak ada luka yang parah kan?
Tadi juga dia maksa banget mau pulang ke Jakarta.
Cuman aku bilang pulihin dulu keadaan kamu biar Catherine aku yang jaga di sini.
Yeah. I think that's the best.
Berdoa terus ya.
Anak-anak mama nih semuanya hebat-hebat ya.
Kamu hebat, kamu juga hebat.
Udah, tenangin pikiran kamu ya.
Dan Catherine, tante yakin juga akan segera membaik ya.
Tante ikut mendoakan.
Tapi ngomong-ngomong soal Nino sama Elsa, aku juga jadi kepikiran terus ini.
Aku bingung nanti reaksi Elsa gimana ketika dikasih tahu sama Nino dengan apa yang terjadi sama ini.
Kalian perempuan-perempuan hebat, kuat.
Mama bangga sekali sama kamu.
Udah, gak usah pikirin.
Jangan menyalahkan diri kamu sendiri, Andin ya.
Angga sama Catherine waktu itu.
Ngeliatin kita tuh.
Papa tuh bohong kan sama aku?
Keisha itu masih ada.
Dia masih nungguin saya di luar.
Orang Keisha baik-baik aja kok.
udah belum usah
udah belum usah
Mbak Andin itu udah janji sama aku.
Dia mau jagain Keisha.
Jadi Mbak Andin itu gak mungkin ceroboh, Ma.
Jadi nggak ada yang namanya kecelakaan.
Dan gak terjadi kecelakaan itu, Ma.
Keisha itu masih ada di luar nungguin aku.
Andin juga jadi korban kecelakaan itu.
Jangan ngomongin kecelakaan terus.
Gak ada yang namanya kecelakaan.
Ini.

Loh, Pa. Papa tahu.
Belum hidup yang lama sama dia.
Aku baru mau nebus semuanya, Mas, setelah bebas, Ma. Jadi dia udah pasti nungguin aku.
Ma, di luar Keisha itu baik-baik aja, nggak ada kecelakaan, nggak ada. Aku belum jadi ibu yang baik.
Buat dia. Sayang, Andin udah berusaha sekuat tenaga untuk melindungi Keisha. Dan Andin juga jadi korban.
Kecelakaan itu, sayang. Mbak, lo lindungin anak gue kan? Lo jagain anak gue kan, Mbak? Anak gue nggak mungkin.
Meninggal kan? Sekali lagi saya benar-benar minta maaf kalau saya harus ikut campur dalam masalah.
Keluarga Anda. Tapi memang benar apa yang disampaikan oleh
Itu makanya kenapa kami datang ke sini untuk memberitahu Anda langsung bagaimana kondisinya.
Dan sekaligus membawa Anda untuk bisa bertemu untuk terakhir kalinya dengan Keisha. Untuk
Pak Amar jemput saya ke sini.
Saya bebas dari penjara. Bukan jemput saya untuk nganterin saya ke pemakaman anak saya.
Anak saya nggak mungkin meninggal.
Ini nggak benar. Di sini, Papa di sini. Bu, saya mohon maaf atas nama klien saya. Mohon dimaklumkan.
Karena saat ini dia sedang mendapatkan cobaan. Kabar kalau anaknya meninggal.
Mohon dimaklumin ya, Bu ya. Baik, saya paham. Tapi tolong dikondisikan ya, Pak. Pasti.
Nggak pergi ninggalin aku kan?
Keisha masih ada.
Semoga Catherine bisa cepat sembuh ya.
Aku juga minta maaf dengan kejadian ini banyak yang merenggut nyawa.
Kenapa kamu harus minta maaf, Din? Kamu kan di sini juga korbannya.
Ya lagi yang namanya musibah itu kan kita nggak ada yang tahu.
Don't blame yourself, Din ya.
Ada begitu banyak korban.
Aku yang juga terluka, tapi sampai ada yang bisa merenggut nyawa.
Apalagi itu juga nyawa keponakanku sama Pak Chandra.
Jangan nyalahin diri kamu sendiri, oke?
Benar kata Michi, itu musibah.
Gak ada di antara kita yang tahu apa yang akan kejadian di depannya.
Ya udah kalau gitu kalian berdua pergi dulu ya, Michi.
Ini aku juga nanti sekalian mau jenguk Catherine.
Nanti aku juga Catherine, aku paling sekarang mau ke rumah Nino dulu sebentar.
Ya, gak apa-apa, Andin.
Nanti kalau misalnya di sini semua udah selesai, aku juga mau ke pemakaman Om Chandra sama Keisha.
Udah, kita ketemu di sana nanti ya.
Catherine ya, kalau dia udah sadar nih.
Tadi aku udah tanya sama suster.
Tinggal nunggu aja sih Maya. Iya.
Apa enggaknya.
Kalau izinin kita langsung siap-siap ya. Biar kita bisa.

Dan mama yakin juga pasti.
Kamu akan diizinkan lah.
Ya. Tapi yang penting kamu kuat.
Aku bener-bener gak bisa bayangin gimana perasaan Elsa saat ini.
Jadi kepikiran Elsa diizinin nggak ya sama lapasnya untuk menghadiri pemakaman anak dan mertuanya?
Kita harus saling menguatkan, Ma.
Ini sudah terjadi.
Kita jalanin semuanya pelan pelan ya, Ma.
No, nanti kalau jenazah mereka datang.
Mama pasti gak kuat hadapin ini semua, Noh.
Mama gak bisa, Noh.
Mama gak bisa, no.
Aku juga gak kuat, tapi.
Tapi ini udah terjadi, Ma.
Pelan-pelan jalanin ini semua, Ma.
Asisten Pak Amar yang mengurus semuanya.
Aku juga masih belum.
Belum tahu detailnya seperti apa.
Pasti dia akan terpukul kalau tahu ini semua.
Kasian Elsa.
Aku juga mikirin soal itu, Ma.
Tapi untuk saat ini.
Pak Amar bilang mereka akan berusaha untuk.
Tapi apa bisa mereka?
Bawa Elsa walaupun hanya untuk pemakaman.
Kita tungguin aja ya, Ma.
aku makasih nih mama nuh
Udah waktunya jam besuk.
Saya bisa langsung ketemu.
Apa sekarang saya udah bisa?
Jenguk pasien yang dalam.
Oh, sudah bisa, Pak. Jam besuk sudah dibuka.
Silahkan kalau Bapak mau menjenguk pasien.
Ya, terima kasih ya.
Pastinya semakin membaik kan.
Itu sebenarnya harapan saya.
Kamu semakin membaik.
Saya cek dulu ya Bu Catherine-nya.
Ya, silahkan Pak.
Dengan kondisi seperti ini.
Catherine akan sadar.
Kami tidak bisa memprediksi.
Kapan Bu Catherine sadar?
Doakan saja ya, Pak.
Semoga cepat sadar.
Saya permisi dulu.
Saya takut dengan kondisi seperti ini.
Kamu harus bangun.
Kamu harus bangun, Kat.